Mbak Mirna cariin, bersihin, pokoknya jangan sampai bekas-bekasnya itu tercecer ya. Takutnya nanti Rena pegang-pegang atau segala macam.
Iya, pokoknya nanti gue bersihin semuanya.
Yaudah kalau gitu Kiki ke Mas Randy ya mau ngasih ini soalnya mau ditaruh di lab, Mbak.
Makasih, Mbak Mirna.
Ya sama-sama, Ki. Ntar pokoknya gue bersihin semuanya.
Ya Allah, ini kenapa huru hara datang mulu sih?
Kagak bisa ngapa ya biarin kita tenang dikit.
Tadi dia sakit perut, habis itu tadi.
Dia nggak bisa napas, Mas. Mas, ini gimana, Mas? Sayang. Anything.
Pelan-pelan ya.
Anaknya kenapa, Bu?
Keracunan kue, Dok.
Sudah berapa lama?
Mungkin sekitar 15 sampai 20 menitan yang lalu.
Tapi tadi saya udah ngasih susu untuk sterilin dia soalnya.
Tolong dokter, tolong lakukan yang terbaik buat anak saya ya.
Baik, pasti Bu.
Tapi ibu dan bapak silahkan tunggu di luar.
Suster, tolong siapkan infus.
Gimana?
Gimana keadaan?
Dan kami juga sudah pompa perutnya Reina.
Tapi saat ini kondisinya masih belum sadar karena pengaruh obat bius.
Tapi gimana, baik-baik aja kan?
Terima kasih banyak ya dokter udah nolongin anak saya.
Saya sarankan ibu dan bapak pergi ke lab untuk cek makanan yang dimakan oleh anak ibu.
Karena kami menemukan ada zat kimia yang berbahaya di dalam.

Tapi untungnya jumlahnya sangat sedikit.
Jadi Reina masih bisa selamat.
Nanti saya akan segera bawa kue yang tadi dimakan sama anak saya ke lab.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Saya permisi dulu ya.
terima kasih banyak
Kasih ya Allah.
Sebentar saya telepon Randy dulu ya.
Kamu di mana?
Saya di kantor, Pak.
Ada apa ya?
Jadi tadi di rumah saya dikirim kue, Ren.
Dan setelah Rena makan kue itu, Rena keracunan.
Rena keracunan, Pak.
Ini saya sama Andin lagi di rumah sakit.
Kamu tolong ke rumah saya.
Bawa sisa kue yang tadi dimakan sama Rena.
Setelah itu kamu bawa ke Jakarta Hospital.
Ingat Ren, ada dua kue di sana.
Kamu bawa yang habis dimakan sama Rena yang ada tulisannya dari keluarga Nino.
Jangan sampai ketukar.
kamu selamat malam kan
Iya pak, baik pak.
Terima kasih banyak ya, Ren.
Maaf saya selalu ngerepotin kamu.
Jakarta Hospital kan dekat sama apartemen saya.
Pak, tadi itu Rosa telepon Mama.
Katanya Rena keracunan makanan yang kita kirim, Pak.
Aduh, Mama juga nggak tahu, Pak.
Ini aneh sekali loh.
Tadi mereka bilang Rena tuh keracunan kue coklat.
Padahal kita kan kirimnya kue stroberi kan, Pak?
Aduh, Mama bener-bener khawatir kalau sampai Rena kenapa-napa.
Pak, pokoknya kita harus lihat Rena ya.
Papa minta mama tenang ya.
Sekarang mama tanya ke Rosa, Rena dibawa ke rumah sakit mana?
Mama telepon Rosa ya.
Ada apa, Pak? Kenapa dengan Rena?
Kata mama kamu Rena keracunan, no.
Keracunan kue yang kita kirim.
Masa pesen kue kue yang kadaluarsa?
Kok Rena sampai bisa keracunan, Pak?
Gak mungkin kadaluarsa.
Ya terus gimana mungkin Rena bisa keracunan, Pa?
Papa juga nggak tahu, No.
Terus Rena gimana keadaannya sekarang?
Belum tahu, No.
Tapi tadi papa udah pesen ke mama.
Tolong tanyain ke Rosa, Rena dibawa ke rumah sakit mana?
Pantas hari ini aku punya perasaan yang gak enak, Pak.
Mudah-mudahan Rena gak kenapa-napa ya, Noh.
Selamatkanlah putriku ya Allah.
Walaupun aku tidak bisa melihatnya.
Tapi izinkan aku untuk bisa mendengar suaranya.
Tolong buka ya.
Oh, baik Pak Randy.
Sama-sama, Pak Randy.
Siang, Mas Randy.
Mas Randy, Kiki mau cerita.
Kalau hari ini tuh ada huru hara lagi di rumah, Mas.
Kasian banget Rena, Mas Rena keracunan.
Terus sekarang Rena dibawa ke rumah sakit sama Mas Al sama Mbak Andin.
Iya Ki, saya udah tahu.
Sekarang saya minta tolong sama kamu ya.
Mau saya cek di lab.
Oh ya Ki, nanti kamu pakai sarung tangan ya.
Jangan sampai menempel ke tangan dan baju kamu.
Dan nanti bekas kuenya kamu bersihin sebersih bersihnya.
Itu.
Gara-gara kue ini nih.
Rena jadi keracunan.
Yaudah, Mbak, ini kita masukin ini.
Awas Mbak Mirna, awas kepegang.
Nah, ini juga.
Kiki minta bantuan Mbak Mirna ya.
Mbak Mirna cari itu bekas-bekas kue termasuk sama yang kemakan tadi sama Reina.
Pokoknya nggak boleh ada yang tersisa di rumah ini.
Mbak Mirna cariin, bersihin.
Pokoknya jangan sampai bekas-bekasnya itu tercecer ya.
Takutnya nanti Rena pegang-pegang atau segala macam.
Oke, nanti gue bersihin semuanya.
Yaudah kalau gitu Kiki.
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
semoga flashback mereka di liat
Mbak. Ya. Makasih, Mbak Mirna.
Oke, gue bersihin semuanya. Ya Allah.
Loh, ini kenapa?
Jangan senam jantung mulu, pegel.
Mana kali ini gemoy lagi yang kena.
Njus doain ya nak, kamu gak kenapa-napa gemoy.
Ya jadi gitu ceritanya.
Jadi tadi kamu ngikutin Catherine sama Randy ngedate, iya?
Kamu tuh ngapain sih?
Kamu tuh kepo banget tau gak?
Kamu salah, sayang.
Aku tuh sayang sama kalian, sama kamu, sama adik aku.
Aku berusaha untuk memprotek kalian dari orang-orang yang mau jahat sama kalian.
Wajar aku ikutin adik aku.
Aku harus tahu dia ketemu sama siapa, ngedate dengan siapa.
Dan aku gak mungkin tinggal diam.
Kalau dia ketemu mantan dia waktu itu, aku harus diam.
Ya, tapi kamu gak gangguin mereka kan?
Enggak sama sekali.
Aku cuma ngeliatin mereka dari jarak kejauhan.
Ya, tapi setelah adik aku pulang, aku samperin Randy.
Aku cuma ngancam Randy aja.
Cuma kasih peringatan kecil.
Jangan sampai dia permainkan adik aku.
Kamu tuh keterlaluan banget sih.
Kamu kenapa sih sampai ngomong kayak gitu?
Ya sekarang keterlaluan dari mana?
Aku wajar seperti ini buat jaga-jaga.
Jangan sampai Randy menyakiti adik aku, Catherine.
Aku sayang sama adik aku.
Wajar aku seperti itu.
Jangan sampai mempermainkan perasaan adik aku.
kau dangeneral n skam l taib
Sampai jumpa.